Masih dari Ibu Kota, Pelaksana Harian Wali Kota Jakarta Pusat Irwandi.
Meminta warga yang mendirikan bangunan di atas saluran air segera membongkarnya.
Hal itu dilakukan Nurwandi saat mengunjungi jalan tanah tinggi untuk mengecek saluran air di sana.
Irwandi juga mengancam akan membongkar paksa bangunan tersebut jika tidak segera dibereskan oleh pemiliknya.
Meski pasrah dan menerima, namun warga berharap dibongkarnya penutup saluran air ini.
Lakukan pada semua saluran air yang tidak ada tebang pilih.
Pemerintah Kota Administrasi Jakarta Pusat terus berupaya menormalisasi saluran air.
Agar tidak tersumbat untuk menghindari banjir yang kerap menghantui Jakarta di musim penghujan.
Diharapkan dengan rutinnya gerakan grebek lumpur yang akan dilakukan sepanjang musim penghujan ini,
Dapat meminimalisir banjir dan genangan, khususnya di Jakarta Pusat.
Pemerintah tidak bisa, istilahnya harus tegas.
Jadi kalau memang ada bak kontrol di situ titik bongkar.
Ya, tadi ada bangunan apa?
Apa kayu-kayu segala macam dibongkar.
Kita mau kerja, ya.
Kita mau kerja jangan gara-gara ulah seseorang.
Ya, itu kan usaha dia.
Dan usaha dia naruh barang nggak boleh di luar.
Itu daerah zona Pasar Pasum.
Kalau dia tidak mau angkat, kita yang angkat.
Kita bawa ke Cakung, buat Satpol PP, nanti silakan ambil lagi.
Ya kalau emang mau bersihin, bersihin aja nggak apa-apa.
Yang lain-lain juga.
Oh, jangan tebang pilih.
Nah, betul itu.